Sementara itu, orang tua Pegi mengaku kecewa atas tindakan polisi yang telah menangkap anaknya dalam kasus pembunuhan Vina.
Ia meyakini sang anak tak bersalah karena Pegi sedang bekerja di Bandung bersama bapak dan pamannya saat tragedi pembunuhan Vina dan Eki 2016 lalu.
Sangat kecewa kepada pihak kepolisian. Itu kan yang di DPO namanya Egi, bukan Peggy.
Kenapa yang ditangkap anak saya yang namanya Peggy Setiawan, sedangkan Peggy Setiawan tidak tahu kejadian itu.
Tapi tetap bersikukuh polisi memutuskan Pegi yang melakukan kesalahan itu.
Saya hanya yakin kalau anak saya itu tidak bersalah. Pegi juga berpesan kepada saya.
Peggy kalau mama kalau Peggy tidak ada umur sudah Peggy tidak apa-apa.
Peggy ikhlas, Peggy jadi tumbal orang yang berada.
Peggy ikhlas mama kalau Peggy nggak ada umur.
Peggy minta maaf, itu cuma pesan Peggy begitu aja.
Ibu masih ingat pada saat 27 Agustus 2016 Pegi tidak ada di Cirebon?
Iya, Peggy sedang bekerja di Bandung.
Sudah 3 bulan dia nggak bekerja di Bandung.
Sehari setelah ditangkap, Polda Jawa Barat menyebut Pegi alias Perong diduga sebagai otak dari aksi pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon 8 tahun silam.
Melalui pesan tertulis, Kabid Humas Polda Jabar, Kombes Jules Abraham Abast, mengatakan tersangka PS atau Pegi Setiawan diduga sebagai otak kasus pembunuhan disertai pemerkosaan yang terjadi 8 tahun silam.
Setelah menangkap Pegi, polisi kini fokus mengejar dua DPO lain, yaitu Dhani dan Andi.
Pengejaran dua DPO ini berdasarkan pemeriksaan keterangan Pegi, pemeriksaan saksi, termasuk pelaku lainnya.
Tentu ada keterangan saksi, ada keterangan tersangka yang akan kita lakukan pendalaman saat ini juga.
Kemudian ada keterangan ahli, ada surat, ada petunjuk.
Inilah upaya yang harus kami penuhi dalam proses penyidikan.
Sehingga kita telah melakukan langkah-langkah, termasuk sejak kemarin juga kita melakukan pemeriksaan ya terhadap terpidana yang saat ini berada di lapas.
Sudah kita lakukan pemeriksaan.
Soal dua DPO yang masih dicari, kuasa hukum keluarga Vina angkat bicara.
Pihaknya merasa kesulitan untuk ikut mencari keberadaan dua DPO ini karena polisi yang tidak merilis foto keduanya di publik.
Itu memang jadi pertanyaan besar karena harusnya kan kepolisian ketika dia mengeluarkan DPO, dia sudah tahu bentuk wajahnya bagaimana, ya kan, sketsa wajah.
Tapi kan ini memang tidak dikeluarkan wajahnya Peggy yang mana, Dhani yang mana, terus apa Andi itu yang Andi yang mana gitu.
Jadi memang kami nggak tahu bagaimana wajahnya gitu Mbak ya.
Kami menyerahkan semualah kepada kepolisian lah untuk mengungkap.
Fakta, pelaku, kami serahkan semualah kepada kepolisian.
Sebelumnya, tim gabungan Bareskrim Polri dan Polda Jabar menangkap Pegi Setiawan alias Perong di Jalan Kopo, Bandung saat pulang bekerja sebagai kuli bangunan.
Petugas sempat kesulitan melacak keberadaan Pegi karena kerap berpindah tempat dan berganti nama menjadi Robi.
Tim Liputan, Kompas TV.